KPK menyangka Gubernur Jambi Zumi Zola menerima hadiah kurang lebih 6 miliar rupiah.
Terkait sejumlah proyek di lingkungan Pemprov Jambi.
Lalu seperti apakah sepak terjang dari Zumi Zola, sang mantan artis?
Ini dari artis terjun ke dunia politik hingga menjadi tersangka.
Kasus dugaan suap pengesahan rancangan APBD Jambi 2018.
Berikut kita simak informasinya.
Gubernur Jambi, Zumi Zola Zulkifli resmi ditetapkan sebagai tersangka.
Terkait sejumlah proyek di lingkungan Pemprov Jambi oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Zumi sebelumnya juga diduga turut terlibat dalam kasus dugaan suap.
Pengesahan rancangan APBD Jambi 2018 yang dibongkar KPK lewat operasi tangkap tangan.
Ada 4 orang yang sudah ditetapkan tersangka dalam kasus uang ketuk RAPBD tersebut.
Tiga di antaranya anak buah Zumi di Pemprov Jambi.
Pria kelahiran Jakarta pada 31 Maret 1980 ini merupakan putra
dari pemprov jambi
Zulkifli Nurdin yang merupakan Gubernur Jambi periode 1999, 2004, dan 2005 hingga 2010.
Namanya mulai populer ketika muncul sebagai model video klip di single Tanpa Kekasihku.
Pada tahun 2005 milik Agnes Monica.
Dan membintangi sinetron Ku Telah Jatuh Cinta yang juga dibintangi Agnes Monica pada 2005.
Di layar lebar, Zumi pernah membintangi film Merah Putih dan Kawin Laris.
Lama berkarir sebagai aktor, Zumi Zola banting setir menjadi politikus.
Sejak tahun 2010, ia sudah aktif di Partai Amanat Nasional.
Zumi Zola memulai karirnya di dunia politik pertama kali dengan menjabat sebagai Bupati Tanjung Jabung Timur.
Pada periode 12 April 2011 hingga 6 Oktober 2014.
Pada Pilkada serentak 2015, Zumi Zola terpilih menjadi Gubernur Jambi.
Berpasangan dengan Fahrori Umar untuk periode 2006.
Belum selesai masa jabatannya, Zumi tersandung kasus di KPK hingga ditetapkan sebagai tersangka.